Siapa lagi yang mau melawanku?
Aku belum menyerah, Argadana.
Sudahlah, kakek tua.
Kemampuanmu hanya setitik debu bagiku.

Ya Allah, kekuatan lima orang sama sekali tidak mampu mengimbangi kesaktian Paman.
Ditambah sekarang Raka Walangsungsang terluka.
Aku cukup menghabisi salah satu dari mereka dan kekuatan 10 pemuda itu akan gagal terbentuk.
Astagfirullahaladzim. Ayahanda Prabu, mereka terdesak, Ayahanda. Benar, putriku.
Argadana hanya bisa dikalahkan oleh 10 pendekar muda. Dengan kalian, jumlahnya ada.
Namun kekuatan kita belum sempurna. Tapi Ayahanda Prabu, kita tidak boleh membiarkan.
Rai Kian Santang menjadi bulan-bulanan Paman Argadana. Tidak ada pilihan lain, Putri. Dengan terpaksa.
Sekarang bantulah mereka. Biarkan Ayahanda akan memeriksa mereka yang terluka.

aku akan mengobati
Aturlah hawa murnimu.
Kamu akan sembuh.
Siapa lagi yang mau melawanku?
Aku belum menyerah, Argadana.
Sudahlah, kakek tua.
Kemampuanmu hanya setitik debu bagiku.
Aku sudah memberimu kesempatan.
Sekarang, terimalah ajalmu, kakek tua.
Aku harus membantu kakek guru.
Astagfirullahalazim, kakek guru.
Kau masih berani melawanku?
Tidak ada yang kutakuti.
Kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kau mau melawanku?
Dengan jurus anak kecil.
Murahan seperti itu.
Aku bisa mengalahkan jurus itu dengan mudah.
Astagfirullahaladzim.
Rai, kamu tidak
Kalian mencari mati.